Iya, silakan. Ya, ya.
Ya, silakan dimakan, makan ya.
Yang kencang ya.
Ya, silakan, silakan.
Aku akan menyempurnakan ilmuku.
Kau belum sepenuhnya sembuh.
Masih bisa dikalahkan oleh Siliwangi.
Belum sempurna, Balapati.
Biar ilmuku sempurna.
Untuk menyempurnakan ilmu yang kau miliki.
Para pengantin, Balapati.
Aku akan mencarinya.
Apa pun akan kulakukan.
Supaya ilmuku sempurna.
Aku suka dengan semangat.
Teruslah pelihara dendammu itu.
Kita akan hancurkan Siliwangi bersama-sama.
Akan membunuh Siliwangi.
aku akan mencari
aku akan menghasilkan
aku dan baik baik
Apa yang terjadi pada
Istana Pajajaran ini, Kakanda.
Tidak perlu bersedih.
Tidak porak-poranda seperti ini.
Sudah menakdirkan kita.
Untuk pindah dari sini.
Banyak sekali kenangan indah.
Yang terjadi di istana Pajajaran ini.
Tapi semuanya hancur.
Seakan-akan menghancurkan juga.
Semua kenangan Dinda, Kakanda.
Kalian tetaplah berada di sini.
Dan juga Maung Bodas.
Akan mendirikan tenda.
Baik, Kakanda.
Mari, saudaraku.
Baik, Gusti Prabu.
Prajurit, hadang mereka!
Jangan lembek seperti itu.
Suatu saat nanti.
Akan aku balas kalian.
Pakai telingamu baik.
Setelah kamu memijiti aku.
Kamu harus memijiti keponakan tercintaku.
Raden Surawisesa.
Telah memijiti keponakan tercintaku.
Raden Surawisesa.
Kamu harus memijiti adikku tercinta.
Kamu harus mencarikan makanan untuk kami.
Aku tidak akan segan-segan.
Dasar bocah gemblung.
Kamu jangan lemah seperti itu, bocah gemblung.
Kenapa mata kamu melotot seperti itu? Hah? Kamu menantangku?
Ayo, ayo. Iya. Mari, mari, mari. Silakan Ayo, ayo. Ah.
Yang kenyang ya. Ayo, ya silakan, silakan. Tak lama lagi, aku
Akan menyempurnakan ilmuku. Lihat saja Siliwangi, kau akan kuhabisi.
Mari, mari, silakan, silakan, silakan.
Makan kuenya. Silakan minum.
Maaf, Panglima, ada yang ingin bertemu.
Aku membawa mayat Kian Santang untukmu.
Siapa kau sebenarnya? Sepertinya kau bukan orang sembarangan.
Aku Barunawati, Ratu Kerajaan Dayeuhkulon. Dan sesuai hadiah sayembara, kau harus menyerahkan separuh kerajaan Batu Jajar untukku. Baiklah, aku akan menyerahkan.
Separuh kerajaan Batu Jajar ini untukmu. Bagiku, separuh kerajaan ini tidak ada.
Aku tidak segampang itu memberikan separuh kerajaan ini.
Setelah ini kerajaanmu yang akan aku hancurkan.
Kurang ajar kau, Ratu Penyihir.
Berani-beraninya kau menipuku.
Aku tidak menipu.
Aku benar-benar membunuh Kian Santang.
Aku tidak tahu.
Semuanya akan menjadi seperti ini.
Aku tidak pernah mau mendengar alasan apa pun.
Kalian berdua sungguh sangat sakti.
Allah berkehendak lain.
Sebaiknya aku segera pergi dari sini.
Sebelum ada orang yang melihatku.